Warga Dusun Jurip, Desa Ngasem,
Kecamatan Tegalrejo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Digemparkan dengan penemuan sesosok mayat perempuan.
Dalam keadaan tak berbusana terdampar di Sungai Bolong.
Belum diketahui penyebab kematian mayat perempuan.
Namun, dugaan sementara perempuan malang ini tenggelam.
Dan hanyut terbawa arus saat debit air sungai tinggi.
Dan tersangkut bebatuan sungai saat arus mulai landai.
Guna kepentingan penyelidikan lebih lanjut,
Jasad perempuan ini dibawa ke Rumah Sakit Umum Muntilan, Magelang. Posisi mayat saat itu berada di
Sungai di bebatuan dalam keadaan posisi tengkurap dan arus air juga saat itu masih surut, ya, saat itu masih surut. Dimungkinkan pada saat dia terbawa arus itu arusnya masih besar. Seorang pria ditemukan tewas di tepi pantai Sampulungan.
Kecamatan Galesong Utara, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Pada Minggu siang.
Jasad pria ini pertama kali ditemukan oleh seorang nelayan.
Mengapung sekitar 8 meter dari bibir pantai.
Setelah diidentifikasi, jasad pria malang ini diketahui.
Bernama Sahir Daeng Lira, warga Kecamatan Galesong Utara.
Sejumlah saksi mengaku melihat pria ini bersepeda.
Di sekitar lokasi pada Sabtu malam.
Namun saat ditemukan, sepeda pria ini tergeletak di tepi pantai.
Dari hasil olah TKP, polisi menemukan luka pada bagian tubuh pria ini.
Dan belum diketahui penyebabnya tewas.
Dari pemeriksaan tadi tim identifikasi menemukan.
Korban mengalami luka terbuka.
Pada beting sebelah kiri.
Di pinggir laut, kurang lebih 8 meter dari pinggir laut.
Jasad pria ini yang sebelumnya telah disemayamkan.
Di rumah duka kemudian dievakuasi.
Ke Rumah Sakit Bayangkara Polri Makassar.
Tim Liputan CNN Indonesia.